Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Kita akan langsung menuju ke PN Jakarta Selatan untuk mengetahui informasi terbaru.
Dari Richard Eliezer yang berlutut di hadapan Ibu Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Sarosti duduk di ruang persidangan pada Selasa pagi ini.
Eliezer berlutut menyentuh tangan Rosti dan mengucapkan beberapa patah kata.
Yang diduga permintaan maaf.
Tak lama kemudian ia kembali ke tempat duduknya tepat di samping kuasa hukum.
Richard akan menjalani sidang lanjutan dengan agenda pemeriksaan saksi.
Ada 12 saksi yang diperiksa pada hari ini dalam persidangan lanjutan.
Pembunuhan Brigadir Yosua.
Mereka berasal dari pihak keluarga Richard, yakni Kamarudin Simanjuntak.
Samuel Huta Barat, Rosti Simajuntak, Marezal Rizky, Yuni Artika Huta Barat,
Dan Devianita Huta Barat.